Dampak dari penutupan wisata Gunung Bromo di Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Sangat dirasakan oleh para pelaku wisata seperti penyewaan jeep ya.
Kemudian hunian hotel dan warung makan di sekitar.
Mereka pun kebingungan mendapatkan pendapatan untuk kebutuhan sehari-hari.
Nah, kalau kondisi ini terus berlangsung, tidak menutup kemungkinan pelaku usaha akan banyak yang gulung tikar.
Sudah 8 hari, pelaku wisata Gunung Bromo di Kabupaten Probolinggo
Merasakan dampak akibat penutupan wisata Gunung Bromo.
Biasanya jeep-jeep lalu lalang melintasi jalan menuju Gunung Bromo.
Namun saat ini sepi, bahkan tak jarang kendaraan mereka terparkir di terminal di Kecamatan Sukapura.
Salah satunya penyewaan Jeep Bromo.
Sebelum ditutup, penyewaan jeep mendapat pemasukan Rp750.000 untuk jasa sekali jalan.
Namun saat ini tidak ada sepeser pun uang yang masuk ke kantong mereka.
Ya, menurut
Saya segera selesai lah, biar penghasilannya itu pulih seperti biasa lagi.
Berdampak ya Mas, kebakaran? Iya,
Sangat berdampak.
Hal serupa juga dialami pemilik hotel di wilayah Kecamatan Sukapura.
Praktis tidak ada satupun wisatawan yang menginap sejak ditutupnya wisata Gunung Bromo.
Biasanya ratusan wisatawan baik lokal maupun asing menginap di hotel dan menyewa jeep.
Ya, memang agak sepi setelah kebakaran.
bromo kan yang ditutup
Semua kan ditutup. Ditutup ya. Pas masuk kan memang yang dibuka cuma untuk Seruni Point aja.
Bukit Teletabis di Gunung Bromo mengalami kebakaran pekan lalu.
Imbas ulah pengunjung yang menyalakan flare saat melakukan sesi foto pre-wedding.
Akibatnya wisata Gunung Bromo dan sekitarnya ditutup sementara.
Para pelaku usaha berharap wisata Gunung Bromo kembali dibuka.